Goes yang kuat dan berhasil.
Bagaimana dengan yang satu ini?
Tampaknya belum sukses menaklukkan tanjakan ekstrim ini.
Jalur tanjakan langit Cijengkol ini memang menjadi tantangan.
Bagi penggemar kegiatan bersepeda atau pegowes.
Tanjakan yang berada di kawasan Cijengkol, Lembang, Kabupaten Bandung Barat, Jawa Barat ini dikenal ekstrim.
Dari dulu sih udah sering dipakai sama sering dilalui ya sama goweser. Cuma nggak tahu nih, gara-gara dari Instagram ada foto yang lagi nanjak di sini, jadi pada tertarik lah ke sini, jadi viral gitu tanjakannya di sini. Bagus, ekstrim di sini. Iya. Baru ketemu saya nanjak seperti ini. Ini. Walaupun cuma 100 meter lah dari bawah.
Awalnya Tanjakan Langit Cijengkol bernama Tanjakan Legok Picung.
Karena terletak di dekat Jalan Raya Cijengkol Lembang, akhirnya dinamakan Tanjakan Langit Cijengkol.
Bagaimana? Anda juga ingin memacu adrenalin di tanjakan yang satu ini?